Rencana pemindahan ibu kota negara sudah di depan mata.
Pengkajian tahap akhir tengah dilakukan dan hampir rampung.
Bahkan Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Sudah menyiapkan rencana ibu kota baru dengan konsep Green and Smart City.
Jakarta sudah saatnya diistirahatkan sebagai ibu kota negara.
Karena Jakarta tidak pernah dirancang untuk masa kini.
Jakarta adalah kota yang direncanakan di masa lalu.
Tetapi dipaksakan untuk melayani kebutuhan masa sekarang.
Inilah yang disampaikan pengamat perkotaan Yayat Supriyatna.
Saya berani mengatakan struktur Jakarta ini akan membuat kita terus-menerus rugi.
Akan membuat kita terus-terus dalam kondisi yang sulit untuk menata kotanya.
Kerasa kan sekarang mau menanam kabel aja harus.
Padahal kalau dia sejak awal ada ducting, ada kabel semua di bawah tanah.
Sistem drainasenya, ya kan, dibuat gorong-gorongnya, sistem airnya dan sebagainya.
Itu baru namanya kota.
Kalau orang memperdebatkan 460 triliun yang kita keluarkan,
Triliun itu adalah uang yang menghasilkan pengetahuan.
Uang yang menghasilkan efisiensi.
Uang yang melakukan penghematan terkait penganggaran.
Kita bayangkan sekarang, ya kita nggak perlu banyak uang sekarang.
Tapi kita melakukan pekerjaan-pekerjaan yang memboroskan cara kita bekerja.
Pengamat perkotaan sekaligus akademisi dari Universitas Trisakti ini menambahkan.
Bahkan pemindahan ibu kota negara ini supaya tidak ada lagi stigma ibu kota sakit.
Yang penuh problematika dan masalah.
Menurutnya, ibu kota negara benar-benar harus merepresentasikan pemerintahnya bisa bekerja dengan fokus.
Pro dan kontra pemindahan ibu kota negara di Kalimantan Timur sempat mengemuka.
Disebabkan salah satunya karena mayoritas lahan di sana bekas tambang.
Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro percaya diri.
Lahan mati bisa dihidupkan kembali untuk mendirikan ibu kota baru.
Pemerintah akan merancang ibu kota baru dengan
Konsep green dan smart city dengan tidak memakai lahan kategori hutan lindung.
Bambang mengatakan tidak hanya mengandalkan teknologi.
Tetapi konsep pembangunan ibu kota baru akan menggunakan smart system pada infrastruktur dasar.
Seperti manajemen air, listrik, dan sampah, serta sistem pintar untuk transportasi umum.
Bappenas mengacu pada negara Brazil dalam hal pemilihan wilayah dan pengembangan kota.
Sedangkan untuk perencanaan dan manajemen kota,
Mengacu pada Washington DC, Amerika Serikat sebagai best practice.
Baik, bagaimana kita mengembangkan.
Smart systemnya. Jadi smart system itu adalah
Ada. Nah, kalau sistemnya belum ada atau belum.
Efektif. Jadi di
Konsep ibu kota baru ini segala sesuatunya dibangun dari awal.
Ketika dibangun dari awal, misalkan sistem manajemen sampah atau manajemen airnya.
Atau manajemen listriknya itu dibangun sistem yang nanti bisa dikawal oleh smart systemnya.
Bappenas menyatakan rencana pemindahan ibu kota ini tinggal menunggu pengkajian di bidang pertanahan dan anggaran.
Dipilihnya salah satu wilayah di Kalimantan Timur sebagai pusat pemerintahan baru.
Telah melalui berbagai penilaian.
Nama Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Santer terdengar sebagai calon ibu kota negara baru.
Berdasarkan dokumen rencana pemindahan ibu kota dari Bappenas,
Kalimantan Timur memiliki 8 keunggulan yang menjadikan Kalimantan Timur menjadi lokasi ibu kota negara baru.
Di antaranya, Kalimantan Timur memiliki dua bandara besar yang dekat dengan kota Balikpapan dan Samarinda.
Semboja, Kabupaten Kutai Kertanegara, Kalimantan Timur juga dekat dengan akses pembangunan jalan tol Balikpapan Samarinda.
yang dibangun sepanjang seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ia juga dekat dengan pelabuhan laut Semayang, Balikpapan.
Beberapa keunggulan lainnya diharapkan dapat menjadikan Kalimantan Timur sebagai ibu kota negara baru.
Yang benar-benar nyaman, aman, dan terintegrasi.
Arman Helmi, Ahmad Robi, Jakarta.